Dalam pidato kenegaraan hari ini yang berlangsung di gedung DPR MPR RI, Presiden Joko Widodo menyinggung sosok Pak Lurah terkait Capres dan Cawapres pada Pilpres 2024 mendatang.
Jokowi mengaku heran siapa sosok Pak Lurah yang disampaikan para politikus.
Belakangan saya tahu yang dimaksud Pak Lurah ternyata saya.
Ya, saya jawab saja, saya bukan lurah, saya adalah Presiden Republik Indonesia.
Ternyata Pak Lurah itu kode.
Tapi perlu saya tegaskan, saya ini bukan ketua umum parpol, bukan ketua umum partai politik.
Bukan juga ketua koalisi partai.
Dan sesuai ketentuan undang-undang, yang menentukan capres dan cawapres itu adalah partai politik dan koalisi partai politik.
Jadi saya ingin mengatakan itu bukan wewenang saya.